Mari jo ka Manado.
Saat ini saya sudah berada di salah satu tempat yang paling ikonik yang ada di kota Manado.
Yaitu di Monumen Patung Yesus Memberkati.
Atau yang biasa disebut sebagai patung Yesus Kasih Berkat.
Nah, saat ini sudah pakai helm, sudah ada sepeda juga.
Artinya saya akan keliling melihat keindahan kota Manado.
Menggunakan sepeda bersama dengan komunitas dari Seli Manado.
Nah, penasaran dong jalan-jalan saya menggunakan sepeda di Kota Manado seperti apa?
Yuk ikutin perjalanan saya.
Tapi jangan lupa pakai maskernya dan menerapkan protokol kesehatan.
Di Indonesia aja.
Perjalanan gowes sepeda kami mulai dari Monumen Yesus Kasih Berkat.
Atau yang biasa dikenal dengan Monumen Yesus Memberkati.
Monumen ini berjarak 15 menit dari pusat kota Manado.
Patung ini memiliki ketinggian 30 meter dan penopang patung setinggi 20 meter.
Sehingga secara keseluruhan tingginya mencapai 50 meter dengan kemiringan 20 derajat.
Goes merupakan salah satu cara asyik dan sehat menikmati kota Manado yang berbukit-bukit.
Jadi komunitas Seli Manado ini terbentuk di saat mulai-mulai pandemi ya.
Sebelumnya kita itu goesnya sendiri-sendiri.
Kemudian ketika kita posting-posting foto di Instagram, di story, ya.
Lalu terbentuklah ini komunitas CD Manado.
Setelah mengayuh sepeda sekitar 4
Km, tibalah kami di Monumen Patung Samratulangi.
Pahlawan nasional dan gubernur pertama Sulawesi Utara.
Yang melambangkan semangat juang dan intelektual Minahasa.
Pemandangan lepas pantai selama kami bersepeda begitu memanjakan mata.
Meski cuaca panas, udara pantai yang terasa begitu segar.
Hingga perjalanan kami berakhir di Jembatan Soekarno.
Jembatan Soekarno diresmikan pada
Mei 2015 setelah sempat terbengkalai selama 12 tahun.
Jembatan ini panjangnya mencapai 1.127 meter.
Bila Anda berdiri di atas jembatan ini,
Pemandangan Pulau Manado Tua terlihat indah dengan gunung yang menjulang di tengah Teluk Manado.
Ya, akhirnya sampailah perjalanan kita jalan-jalan pakai sepeda di Kota Manado. Ini
Jembatan Soekarno yang merupakan salah satu ikon wisata dari Kota Manado.
Bersama dengan komunitas sepeda Salimanda.
Terima kasih ya Bang Mika juga semuanya.
pokoknya kalau mau jalan jalan ke manado

jangan lupa pakai masker di indonesia aja

jangan lupa pakai masker di indonesia aja
Lari, lari, lari sampai bisa terbang. Jangan pernah jenuh.
jangan lupa pakai masker di manado
Jika sudah sampai Manado,
Tapi tak berkunjung ke Sky.
Skyland Tetempangan Hill. Ya,
Skyland Tetempangan Hill banyak disebut sebagai tempat para layang atau paragliding paling ideal.
Paragliding yang
Di Manado ini kita mempunyai kelebihan karena.
Kita mempunyai three way direction. Jadi kita

Tetempangan ini kita bisa terbang dengan arah Manado, arah Mokupa, dan arah laut, arah depan.
Sekarang dalam pandemi ini kita harus ikut prosedur.
Jadi kita harus menjaga jarak dengan teman sebelum kita take off.
Jadi kita harus menyediakan selalu hand sanitizer.
Kita harus memakai masker.
Dari titik ini, kita bisa mulai petualangan menikmati kota Manado dan Pulau Manado Tua dari 568 meter di atas permukaan laut.
Dari ketinggian ini, saya bisa melihat keindahan alam kota Manado.
Seperti Pulau Manado Tua, Pulau Bunaken,
Dan Pulau Siladen.
Bahkan Pulau Lihaga di Minahasa Utara juga bisa terlihat.
Puas bermain paralayang, saya bergeser sedikit keluar kota Manado menuju
Air terjun Kengkang.
Air terjun dengan ketinggian 90 meter ini begitu memesona.
Tetap dijaga agar tetap asri ya.
Udara yang segar, serta deburan air terjun Kengkang begitu terasa meski dari jarak yang tidak terlalu dekat.
Adrenalin saya kembali terpacu saat mengayun melewati batas tebing.
Luar biasa mantap.
Sekitar 7 menit saya terayun di ayunan raksasa tersebut.
Bagi Anda yang takut ketinggian, lebih baik menonton saja ya dari kanopi sebelah kanan atas.
Puas bermain air terjun, perut sudah mulai keroncongan.
Saya pun memutuskan untuk menyantap menu khas Manado.
Setelah seharian jalan-jalan di Kota Manado,
Nggak ada salahnya untuk mengisi.
saya sudah berhenti di daulu karena sudah lapar banget

Rumah makan ini sudah menerapkan protokol kesehatan bagi seluruh
Karyawan dan pengunjungnya. Penerapan 3M, yaitu mengenakan masker, mencuci tangan,
Dan menjaga jarak membuat pengunjung aman dan nyaman saat menikmati masakan khas Manado yang penuh dengan rempah-rempah andalan.
Rahang tuna bakar rica dan nasi goreng rica tampurung menjadi menu yang paling sering dipesan oleh pelanggan.
Rumah makan Rica Tampurung itu kebanyakan orang kenal dengan rumah makan ikan bakar.
Ciri khas rumah makan Rica Tampurung yaitu kalau cabenya kita sajikan dengan tampurung. Kalau
kali khas rumah makan tijatampurung yaitu kalau cabenya kita sajikan dengan tampurung

Ada juga nasi goreng rica tampurung.
Rasanya yang enak dengan minyak sambal kampung resep turun-temurun.
Membuat pelanggan selalu kembali mencicipi masakan di rumah makan ini.
Enak, soalnya di sini kan terkenal dengan cabenya.
Terus makanan favorit aku ini rahang tuna.
Soalnya dagingnya lembut.
Proses pembakaran rahang tuna mencapai 10 sampai dengan 15 menit.
Tujuannya agar bumbu meresap hingga ke dalam daging rahang tuna tersebut.
Makanan udah datang.
Ini ada rahang ikan tuna rica bakar dan juga ada nasi goreng spesial rica tampurung.
Yang merupakan salah satu makanan khas dari kota Manado.
Pokoknya kalau mau jalan-jalan di Indonesia aja.
Tapi jangan lupa protokol kesehatannya ya.
Aditya Aksani, Nedi Pranedia, Manado.